Mahkamah Konstitusi akhirnya menolak uji materi pasal 22.
Undang-Undang Pemilu terkait dengan ambang batas pencalonan presiden.
Hal ini membuat sejumlah partai baru kesulitan dalam mengajukan calon.
di pemilihan presiden dua ribu sembilan belas
Mahkamah Konstitusi yang diketuai oleh Hakim Konstitusi Arief Hidayat.
Akhirnya menolak uji materi pasal 222 Undang-Undang Pemilu.
Terkait ambang batas pencalonan presiden atau presidensial threshold.
Menolak permohonan pemohon untuk selain dan selebihnya.
Lima, memerintahkan pemuatan putusan ini dalam Berita Negara Republik Indonesia.
Pasal 222 Undang-Undang Pemilu menyebutkan,
Persen kursi di DPR atau

dari pemerintah pemerintah yang berpengaruh
pemilu pemilu adalah pemerintah yang berpengaruh
untuk mengambil sumber kepentingan dan kepentingan
Capres dan Cawapres.
Dalam pertimbangannya, MK menilai presidensial threshold.
Relevan dan memperkuat sistem presidensial.
Meski pasal 222 dinyatakan sah oleh MK.
Dua orang hakim konstitusi, Suhartoyo dan Saldi Isra,
Mengajukan perbedaan pendapat atau dissenting opinion.
Potensial mengamputasi salah satu fungsi utama partai politik.
Yaitu menyediakan dan menyeleksi calon pemimpin masa depan.
Disadari atau tidak, dengan rejim presidensial threshold,
Masyarakat tidak memiliki kesempatan luas.
Untuk mengetahui dan menilai calon-calon pemimpin bangsa.
Yang dihasilkan dari partai politik peserta pemilu.
Dengan membuka kesempatan kepada semua partai politik.
Peserta pemilu mengajukan pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden, masyarakat dapat melihat.
Ketersediaan calon pemimpin masa depan.
Pemimpin masa depan.
Selain itu, masyarakat juga disediakan pilihan yang beragam.
Untuk calon pemimpin tertinggi di jajaran eksekutif.
Gugatan uji materi terkait ambang batas pencalonan presiden ini.
Diajukan oleh enam pihak berbeda.
Di antaranya Partai Idaman, Partai Bulan Bintang,
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem.
Serta pakar komunikasi politik Effendi Ghazali.
Miladia Rahma, Jakarta.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu